Ada juga nih satu tempat yang lagi hits di media sosial.
Ini wilayah kecil, kalau saya cerita tidak ada artinya.
Sebenarnya apa nih yang ikonik sama Wonogiri, Mas?
Berarti kalau Wonogiri turun, merepresentasikan pendidikannya lebih baik, pelayanan kesehatannya lebih baik.